TNI dan Polri siap mengamankan mudik Hari Raya Idul Fitri 2018.
Dengan mengerahkan lebih dari 170 ribu personelnya di seluruh Indonesia.
Dalam apel persiapan operasi Ketupat 2018 di lapangan Silang Monas Rabu pagi,
Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian yang memimpin apel bersama Panglima TNI Marsikal Hadi Tjahjanto.
Menyatakan operasi ketupat dimulai pada 7 hingga 24 Juni 2018.
Selain pengamanan di tempat-tempat transportasi publik dan titik rawan macet,
Untuk menekan angka kecelakaan lalu lintas.
Kepolisian juga tetap fokus untuk mengantisipasi tindak pidana penimbunan dan monopoli harga pangan.
Serta mencegah terorisme.
Polres Mojokerto menyiagakan lebih dari 750 personel dalam operasi Ketupat Semeru 2018.
Tim khusus juga dibentuk dengan instruksi tembak di tempat bagi pelaku kriminalitas.
Tim dengan lebih dari 750 personil polisi itu akan disebar.
dan akan menyebar mulai tanggal delapan hingga dua puluh empat juni mendatang
Demi kelancaran dan kenyamanan arus mudik Lebaran,
Pos pantau dan pengamanan juga disiapkan oleh kepolisian Resor Mojokerto. Mengambil tempat dan laporan.
Sementara itu apel siaga juga berlangsung di Sumbawa.
Lebih dari 500 personil akan bertugas menjelang Lebaran.
Pasukan Operasi Ketupat Gatarin 2018 akan ditempatkan di berbagai pos pelayanan keamanan di wilayah Sumbawa.
Baik perhubungan darat, laut,